Calon Presiden nomor urut 01 Joko Widodo memperkenalkan kartu baru yang akan ditawarkannya jika kembali terpilih pada pemilihan presiden 2019 nanti.
Nah, salah satu yang menjadi kontroversi adalah kartu prakerja.
Para pemegang kartu ini akan diberi gaji bila selama 1 sampai dengan 2 tahun setelah mereka mengikuti pelatihan belum juga mendapatkan pekerjaan.
Pada Minggu 24 Februari lalu, Presiden Joko Widodo menyampaikan pidato kebangsaan di Gedung Sentul International Convention Center Bogor, Jawa Barat.
Dalam pidatonya, Capres nomor urut 01 Joko Widodo berjanji akan terus menurunkan angka kemiskinan melalui lapangan kerja.
Harga yang stabil dan terjangkau, jaminan sosial yang menyeluruh, serta program lainnya untuk kesejahteraan rakyat Indonesia.
dalam kesempatan itu calon presiden nomor urut satu ini akan menerima pemberian kartu baru yang akan ditawarkan pada pemilihan presiden dua ribu sembilan belas
Kartu baru yang menjadi program yang akan ditawarkannya jika kembali terpilih pada pemilihan presiden 2019.
Kartu-kartu tersebut adalah kartu sembako murah, kartu Indonesia Pintar Kuliah, dan kartu prakerja.
Disampaikan Jokowi, kartu prakerja merupakan bentuk pelatihan bagi masyarakat yang belum memiliki kemampuan dan keterampilan di dunia kerja.
Saya akan meningkatkan lebih banyak lagi program pelatihan untuk para pencari kerja dan korban PHK.
Untuk itu akan saya luncurkan yang namanya Kartu Prakerja seperti ini.
Akan kita luncurkan untuk memberikan layanan pelatihan vokasi, untuk scaling, untuk reskilling, dan untuk upscaling.
Ini pelatihan vokasi untuk meningkatkan keterampilan bagi yang belum bekerja.
Bagi yang berstatus sebagai pekerja dan juga bagi yang akan berganti pekerjaan.
Jokowi mengungkapkan para pemegang kartu tersebut akan diberikan akses untuk mengikuti pelatihan kerja.
Jika dalam 1 hingga 2 tahun setelah mendapatkan pelatihan kerja masih belum mendapatkan pekerjaan.
Maka mereka bakal memperoleh gaji atau tunjangan dari pemerintah.
Melalui program kartu ini, pemerintah diharapkan dapat membentuk sumber daya manusia Indonesia yang berkualitas premium.
Yang mampu bersaing di dalam maupun di luar.
Negeri.
Program yang disampaikan Presiden Jokowi ini pun lantas mendapat kritik dari sejumlah pihak.
Muhammad Faisal menilai janji calon presiden nomor urut 01 Joko Widodo ini tidaklah dibutuhkan para lulusan SMK.
Faisal mengatakan bahwa yang dibutuhkan para lulusan SMK adalah lapangan pekerjaan yang bisa diserap.
Salah satu yang bisa dilakukan pemerintah untuk membuka lapangan kerja adalah membenahi kurikulum pembelajaran di masa SMK.
Oleh karena itu, janji kampanye capres petahana melalui kartu sakti ini dinilai belum efektif untuk menekan angka pengangguran, khususnya lulusan SMK.
Badan Pemenangan Nasional Prabowo Subianto Sandiaga Uno turut mengkritik program Kartu Prakerja Capres petahana Joko Widodo.
Dikutip dari detik.com, anggota Dewan Pengarah Badan Pemenangan Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno,
Fadli Zon menyebutkan program yang disampaikan Presiden Jokowi sangat politis.
Menurutnya, kartu prakerja ibarat memberikan impian kosong.
Melalui kartu prakerja, pengangguran lulusan SMK akan diberikan gaji yang uangnya dibebankan pada APBN.
Menurutnya, memberikan gaji kepada pengangguran bukan solusi, justru solusinya adalah menciptakan lapangan kerja yang mudah.
Kartu Prakerja salah satu program kartu baru yang ditawarkan oleh calon presiden nomor urut 01 Joko Widodo.
Jika kembali terpilih pada Pilpres 2019 menuai kritik.
Dan kita akan bahas mengenai polemik ini bersama di ujung telepon sudah ada Mbak Eni Sriharta.
Direktur Eksekutif Indef. Mbak Eni, selamat malam.
Kayaknya paling pas kalau kita ngomongin seberapa realistis ya program penawaran kartu prakerja oleh Jokowi ini.
Anda melihat seberapa realistis untuk mewujudkan hal ini?
Atau mungkin jauh panggang dari api, nggak ada realistisnya sama sekali nih Mbak Eni?
Ya, sebenarnya kalau kartu prakerja ini kan istilah ya.
Tapi esensinya kan ini seperti halnya tunjangan atau subsidi pengangguran.
Intinya kan begitu kan. Jadi sebelum mendapatkan pekerjaan, mendapatkan tunjangan dari pemerintah.
Nah, sepanjang memang ketersediaan budgetnya itu ada dan dianggarkan ya sebenarnya realistis gitu kan.
Ada atau enggak nih budget sama anggarannya?
Ya, tapi kan yang kita persoalkan.
Yang mungkin yang harus dievaluasi itu kan seberapa efektif gitu kan.
Jadi kalau misalnya sudah menjadi kebijakan politis, kan Menteri Keuangan tentu tinggal menganggarkan gitu.
Kalau itu memang sudah menjadi komitmen politis.
Tetapi yang menjadi pertanyaan seberapa efektif gitu.
Jadi kalau misalnya ini objeknya siapa?
Katakanlah misalnya lulusan SMK.
Lulusan SMA itu kan bisa teridentifikasi seluruh Indonesia misalnya berapa.
Gitu kan. Kita bandingkan misalnya Mbak, dulu pemerintah punya yang namanya anggaran ikatan dinas.
Di beberapa sekolah misalnya ada STAN, STPDN dan sebagainya.
Itu pun setelah beban fiskal ini cukup tinggi itu dikoreksi.
Jadi banyak yang ikatan dinas itu dihilangkan.
Padahal itu hanya beberapa dan untuk fokus tujuan khusus.
Nah, kalau ini ditujukan misalnya untuk SMK, nanti lulusan SMK yang belum mendapatkan pekerjaan.
Jadi yang tidak mendapatkan pekerjaan atau belum menemukan, belum memperoleh pekerjaan setelah lulus SMK itu jumlahnya cukup besar gitu kan.
Nah, saya misalnya bandingkan secara sederhana.
Kalau memang lulusan SMK ini bisa biar cepat kerja, maka mana yang lebih efektif?
kalau lulusan smk ini bisa biar cepat
kalau memang lulusan smk ini bisa biar cepat
Tetapi lihat berapa pengangguran yang terselubung.
Artinya mereka juga belum ter.
Teroptimalkan pekerjaannya.
Sehingga saya khawatir nanti implementasinya ketika siapa yang nantinya memenuhi persyaratan untuk mendapatkan kartu ini.
Jadi kalau
Berawal atau berpijak benchmark dengan data-data tadi itu besar sekali.
Itu hal yang kedua.
Nah, hal yang ketiga, selama ini efektivitas kebijakan fiskal itu kan fokusnya adalah memberikan stimulan pemerintah fungsinya.
Jadi kalau memang pemerintah pengen terjadinya akselerasi lapangan kerja, maka yang harus dilakukan adalah misalnya fokus ke.
Memberikan insentif ke industri-industri padat karya.
Memberikan insentif ke sektor-sektor UMKM yang dengan sendirinya.
Kalau UMKM itu bisa sustainable, maka dia akan berpeluang untuk menciptakan lapangan kerja.
Ya termasuk juga mengundang investasi.
Nah, sehingga sebenarnya transfer payment atau direct yang subsidi direct yang diterima masyarakat memang dimungkinkan atau diperbolehkan.
Selama ini telah menjadi skema kebijakan pemerintah.
Tetapi sebenarnya kalau kita melihat urgensinya.
Jadi subsidi langsung itu perannya atau urgensinya itu lebih ke apa yang emergency rescue gitu.
Jadi kalau ketika misalnya kemarin BLT kan karena ada dampak kenaikan BBM kasih BLT.
Terus Rastra juga orang yang miskin di level terendah.
Itu kan nggak bisa diapa-apain lagi dikasih ini.
Nah, kalau lapangan kerja, kalau kaitannya dengan lapangan kerja, ini yang harus dibuka.
Ya, yang harus dibuka itu adalah bagaimana menumbuhkan pasokan atau suplai lapangan kerjanya yang lebih utama.
Oke, Mbak Eni, terkait dengan hal itu tadi pemberian insentif terhadap industri padat karya, UMKM, kemudian juga penyediaan sarana seperti tadi yang sudah disebutkan.
Ada laboratorium dan sebagainya.
Untuk peningkatan kualitas melalui skill, pelatihan, training segala macam.
Anda melihat selama ini sudah berjalan seperti apa?
Iya, kalau kita lihat.
Coba kita lihat proporsi dari kualitas SMK kita.
Mengapa sih kok SMK kita banyak yang menganggur?
Mestinya ya di SMK itu terbalik, Mbak, proporsinya.
Selebihnya hanya teori gitu kan.
Nah, praktek itu butuh dukungan apa?
Butuh dukungan fasilitas berbagai macam untuk misalnya ketersediaan kalau mereka itu SMK di bidang elektronik gitu kan.
Nah, ini kan membutuhkan sarana prasarana yang update.
Teknologi-teknologi yang update dan juga peralatan yang update gitu.
Sehingga lulusan SMK ini benar-benar menguasai teknologi yang sedang.
Ya, sedang digunakan oleh dunia usaha sekarang.
Sehingga dunia usaha ini langsung bisa memakai gitu.
Mbak Eni, menarik sekali insight dari Mbak Eni.
Tapi saya harus menyudahi dulu karena kita sekarang harus mendengarkan kumandang azan maghrib.
Tapi sekali lagi terima kasih untuk perbincangannya, untuk insight-nya di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Kami masih akan lanjutkan CNN Indonesia Connected usai kumandang azan maghrib berikut ini.
Tetaplah bersama kami.